Tadi saya yang ngebut karena buru-buru.
Terus pas di pertigaan saya juga nggak kurangin kecepatan.
Padahal gue jelas-jelas ngebut.
Tapi malah Raya ngebelain gue.
Untung nih cewek ngebelain lu.
Kalau enggak udah gue seret lu ke polisi.
Aduh sakit banget. Aduh.
Dulu waktu hamil mau melahirkan nggak kayak gini sakitnya.
Ini sakit banget, Mbak. Aduh.
Sebentar lagi nyampe rumah ibu kok. Ya.
Tunggu ya, Bu.
Mbak ini pacaran ya?
Saya lihatnya seneng banget.
Pasangannya yang satu cantik, satunya ganteng.
Ya ampun, Bu, saya tuh gak pacaran sama dia.
Justru saya musuhan sama dia.
Mbak ini bercandanya bisa aja.
Ya. Aduh, sakit.
Coba Ibu lebih tenang ya, Bu.
Sekarang coba tarik nafas.
Tarik nafas dalam lagi, Bu.
Buang lagi pelan-pelan.
Pokoknya ibu nggak boleh stres.
Harus relax ya, Bu.
Kuncinya jangan tegang.
Itu Mas, depan rumah saya, Mas.
Bisa cepetan dikit gak sih lo nyetirnya?
Kan kata ibunya juga tadi udah bilang.
Dikit lagi juga sampai.
Udah deh, lu diem aja.
Bro, cari mangsa bro.
Belok kiri, Bang.
Lu kalau bawa motor jangan ugal-ugalan.
kalau cewek itu kenapa napa gini
Gimana? Lu mau tanggung jawab?
Udah, Pak, udah.
Dia nggak salah kok.
Tadi saya yang ngebut karena buru-buru.
Terus pas di pertigaan.
Saya juga nggak kurangin kecepatan.
Padahal gue jelas-jelas ngebut.
Tapi malah Raya ngebelain gue.
Neng beneran gak apa-apa, Neng.
Untung nih cewek ngebelain lu.
Kalau enggak udah gue seret lu ke polisi.
Lo beneran gak apa-apa?
Makasih tadi lo udah belain gue.
Yaudah sekarang kita obatin ya.
Bu, bisa gak turun ya?
pelan pelan ya bu
Awas kepalanya kepentok nanti.
Bisa banget ya dia gentle ke orang lain.
Tapi giliran ke gue.
Bikin darah tinggi mulu.
Kenapa sih lu kok ngeliatin tangan gue sampai sebegitunya?
Emang ada yang salah?
Gue cuma gak mau bakteri-bakteri di tangan lo kena mobil gue aja.
Alasannya gak masuk akal banget.
Bilang aja lu seneng kan ngeliat tangan gue.
Masa sama tangan doang terpesona?
Ih, gak usah kepedean deh lo.
Lihat kalian lucu deh, ngeributin hal kecil kayak gini.
Saya jadi rileks, bisa senyum-senyum sendiri lagi.
Ibu udah gak apa-apa beneran?
Alhamdulillah nggak apa-apa, udah enakan.
Bagus deh kalau gitu, Bu.
Oh iya, kalian berdua mau mampir?
Aduh, maaf banget nih, Bu.
Soalnya saya lagi buru-buru.
Yaudah, nggak apa-apa. Lain kali mampir ya.
Makasih lo udah nganterin.
Apalagi sih?
Apa maksudnya lo mau duduk di belakang?
Gak ada supir seganteng gua, paham?
Udah, pindah aja ke depan.
Biar kamu bisa
Nemenin dia dan ngajak ngobrol.
Kasian loh kalau ngantuk, bahaya kan?
Duh, gue pengen nolak.
Tapi yang mohon ke gue ibu-ibu.
Gak tega banget jadinya.
Yaudah, yaudah, minggir, minggir.
Nih, gue temenin puas lo.
Padahal lu yang senang kalau nemenin gue nyetir.
Rasa jagoan.
Tandingan gua. Hahaha. Muka kalau biasa aja nggak usah sok ya.
Woi, berhenti lo!
Ogah gue berhenti.
Curang lo mainnya keroyokan.
Ngapain gue ladenin?
Mendingan gua keluarin jurus kudu.
Aduh, udah sekarang minggir.
Biar gue aja yang nyetir.
Kenapa lagi sih?
Ya abisnya lo nyetir.
Lambat banget padahal jalanan kosong kayak gini.
Giliran jalannya rame aja.
Ngebut-ngebut kayak pakai bom bom car.